Koordinator Tim Advokasi Pembela Agama Kapitra Ampera mengungkapkan penyidik Polda Metro Jaya telah menghentikan penyidikan kasus dugaan percakapan pornografi antara tokoh FPI Rizieq Shihab dan Firza Husein.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Kapitra meminta polisi segera mengumumkan SP3 kasus dugaan chat pornografi Rizik Syihab.
Ia mengaku telah menunggu polisi untuk mengumumkan SP3 ini sejak Februari 2018.
Namun hingga kini polisi tidak juga mengumumkan hal ini.
Rizik ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan chat porno bulan Mei 2017.
Satu bulan setelah penetapan, Rizik terbang ke Arab Saudi dengan alasan ibadah.
Namun Rizik tidak kunjung pulang hingga saat ini.
Sementara itu Polda Metro Jaya belum mengeluarkan pengumuman soal penghentian kasus ini.
Ini disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono Rabu siang di ruang kerjanya.
Menurut Argo, hingga saat ini penyidik belum mengeluarkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Kewenangan dikeluarkannya surat itu adalah hak penyidik kriminal khusus Polda Metro Jaya.
Ia pun menyarankan masyarakat tidak langsung percaya dari satu sumber saja.
Jadi sampai sekarang saya belum mendapatkan informasi yang pasti ya dari penyidik.
Nanti akan saya cek terlebih dahulu seperti apa kasusnya.
Akan kami cek dulu. Dan saudara dapat informasi dari mana ini?
Ya, dari pengacara sendiri membeberkan kepada media melalui WhatsApp katanya sudah dari Februari lalu, Pak, kasusnya diberhentikan, Pak.
Silakan aja, tapi dari penyidik belum mendapatkan informasi saya.
Kami akan sajak terlebih dahulu seperti apa. Ya.
Artinya kasusnya sampai saat ini masih terus diselidiki ya, Pak?
Nanti saya cek ke penyidik sejauh mana perkembangan atau sampai di mana kasus tersebut.